Aku jadi ingat sama cucuku Nindi.
Udah lama gak ziarah ke makamnya.
Apa aku ajak Andin juga ke sana ya?
Suami saya tadi ke mana ya?
Waalaikumsalam.
Kok mirip sama suara Reina ya?
Or maybe perhaps kita bisa ketemuan.
Boleh, Tante, boleh, boleh.
Cucu oma mau main apa sih?
Yuk main boneka.
Situ situ kita duduk situ main boneka.
Suara cucu Tante Rosa tadi sama persis sama suara Reina.
Apa coba perasaan aku aja kali ya?
Mungkin karena aku kangen sama Rena.
Main apa sih?
Boneka sama siapa? Mama?
Semalam Al itu pergi, Al lupa bawa handphone.
Gimana sekarang kondisinya?
Biasalah, maag mama kambuh.
Tapi udah mendingan kok sekarang.
By the way, semalam mama tuh ketemu.
Di rumah sakit.
Kan cantik banget.
Seandainya dia belum punya suami.
Mama pengen jodohin sama kamu deh.
Aduh, Ma, apaan sih?
Kasian si Andin semalam.
Katanya diantar sama suaminya, tapi mama gak lihat suaminya.
By the way, mama tuh pengen kasih dia obat ya.
Mama udah siapin salep yang ampuh.
Jangan gampang akrab sama orang yang gak dikenal.
Kan mama baru kenal, gak tahu sifat aslinya kayak gimana.
Masa Andin jahat?
She doesn't seems like kayak orang jahat gitu.
Terlihat baik kok, manis lagi.
Makanya mama mau kirimin salep buat dia.
tapi ya kaya orang jahat gitu
tapi ya kaya orang jahat gitu
kayanya dia gak mau
Mama gak mau maksa.
Saya udah punya suami.
Kamu temenin mama ya.
Mama mau ziarah ke makam papa.
Mama kangen sekali.
Nanti mama histeris.
nanti mama histeris lah
dong.
nanti mama histeris lah
dateng lagi traumanya
Semuanya.
Kok bengong sih?
Mau gak temenin mama?
Iya, Ma. Aku temenin.
Kita ziarah ke makam opa.
Tolong gantiin baju Rena ya. Mau ikut kita pergi ke makam.
Tunggu sayang, rambutnya dibersihin dulu.
Anak itu mirip banget sama Reina.
Kenapa rasanya kok aku kangen sekali sama dia?
Yuk kita masuk.
Aku jadi ingat sama cucuku Nindi.
Udah lama gak ziarah ke makamnya.
Apa aku ajak Andin juga ke sana ya?
Suami saya tadi ke mana ya?
Lagi ke toilet, Bu.
Nino, waalaikumsalam.
Kok tumben datang sendiri?
Ada yang ingin aku bicarakan dengan mama dan juga papa.
Ada apa sama dia?
Elsa pendarahan, Ma.
Terus gimana sekarang keadaan Elsa?
Justru itu aku ingin bicara sama mama dan juga papa.
Aku mau cari jalan keluar terbaiknya seperti apa soal.
Utang-utang mama dan juga papa.
Papa mana? Aku yang bicara juga dengan papa, Ma.
Lebih baik kalau memang kamu mau membahas soal ini, kita ngobrol berdua aja ya.
Papa nggak usah kita ajakin ngobrol.
Kamu tahu kan, papa itu kan sempat stroke.
Nanti kalau dia stres nih denger cerita ini, terus sakit lagi, mama gak mau.
Barusan tadi ini Nino minta temenin Mama untuk pergi keluar.
Nyari vitamin yang bagus buat Elsa, ya kan Nino?
Oh ya udah nggak apa-apa, silahkan aja kalau gitu.
Eh, tunggu sebentar, Ma. Kita ngobrol sebentar di situ ya.
Sebentar ya, No ya.
Papa bicara bentar, mama.
Ini kan restoran gak terlalu rame.
Aku pergi sebentar ya, aku mau ke makamnya Nindi.
Aku mau ajak Andin juga ya.
Nindi itu kan hasil perselingkuhannya Andin sama Roy.
Buat apa sih, Pa?
Mama jangan ngomong begitu dong ya.
Anaknya Andin kan cucunya papa juga.
Udah, Papa pergi sebentar. Kamu kan juga pergi sama Nino, ya?
Ya udah, oke. Tapi jangan lama-lama ya.
Papa ngerti, ayo berangkat, berangkat yuk.
No, hati-hati di jalan ya. Salam buat Elsa.
Oke, aku berangkat sekarang ya, Pak. Ya.
Pergi dulu ya, Pak. Ya.
Nanti kalau ada yang cari saya, bilang saya pergi sebentar ya.
Kamu handle dulu.
Ya Allah sayang, Mama khawatir sekali sama kamu.
Kamu gak apa-apa kan?
Kandungan kamu gimana? Semua baik-baik aja?
Alhamdulillah gak apa-apa, Ma.
Aku udah mikirin semuanya.
Dan aku udah mempertimbangkan segala hal.
Aku rasa untuk kebaikan Elsa dan kandungannya.
Kamu harus berhenti dari pekerjaan kamu.
Elsa gak mungkin terus terusan kayak begini, Ma.
Yang ada bisa bahaya buat janinnya juga.
Jadi aku harap.
Kamu mau berhenti dari Putri Ayu Kosmetik.
Aku kan udah diikat kontrak.
Kalau misalkan aku mundur, yang ada aku kena penalti.
Aku udah pikirin soal itu.
Kamu gak usah khawatir.
Kalau cuma soal penalti, aku bayarin semuanya.
Yang terpenting kamu sama kandungan kamu aman sekarang.
Sebenarnya gue senang.
Kalau gue mundur dari Putri Ayu.
Gimana dengan sertifikat rumah papa?
Siapa yang bisa nebus sertifikat itu?
Terus nanti gimana cara untuk bayar utang-utang mama, sayang?
Aku akan bantu semua utang utang mama dan juga papa.
Untuk sementara aku akan kasih 200 juta.
Semoga dengan ini kamu tidak perlu lagi bersusah payah bekerja keras.
Hanya untuk melunasi utang-utang dari mama dan papa.
Nino baik sih, mau bayarin 200 juta.
Tapi yang diperlukan untuk nebus sertifikat rumah kan 1 miliar.
Tapi aku gak mungkin dong masa minta uang lebih sama Nino.
Aduh.
aku cuma pengen kamu ngerti

Ya.
Elsa, aku cuma pengen kamu.
assalamu'alaikum span binar